Gumpalan awan hitam menyerupai gelombang tsunami.
Muncul selama 30 menit di langit wilayah bagian selatan Maros.
Sulawesi Selatan pada Senin pagi.
Dari hasil pengamatan stasiun klimatologi BMKG Maros,
Fenomena awan yang dikenal dengan sebutan awan arkus itu.
Dianggap sebagai hal yang lumrah terjadi saat musim hujan.
Apalagi di daerah yang berada dekat dengan wilayah laut.
Awan arkus ini berada hanya di ketinggian 350 meter.
Sehingga terlihat sangat dekat dari jarak pandang.
Awan arkus juga tetap berpotensi mengganggu penerbangan.
Serta munculnya hujan deras dan angin kencang.